Inilah kondisi Jalan Raya Genuk Kaligawe Semarang.
Yang hingga Rabu siang masih terlihat digenangi banjir.
Jumlah pengendara sepeda motor harus berhenti dan memutar arus.
Karena tak bisa melintasi genangan banjir setinggi 80 cm.
Sedangkan warga yang nekat menerobos banjir harus kerepotan.
Ketika sepeda motornya berhenti mogok.
Kemudian menuntun melintasi genangan banjir.
Kendaraan bermotor yang berani melintas di genangan banjir Jalan Kaligawe Genuk.
Hanyalah kendaraan berat jenis truk tronton dan trailer.
Berikut truk pengangkut BBM Pertamina.
Bahkan sebuah truk pengangkut kayu mengalami patah as roda.
Hingga oleng dan berhenti di tengah jalan.
Mau mundur juga tidak bisa.
Yang penting bisa sampai, mudah-mudahan selamat.
Kita nunggu surut, kita enggak sampai ke rumah.
Sedangkan perjalanan kita tempuh itu 6 kilo.
Selain jalan raya, banjir juga masih nampak.
Menggenangi kawasan perumahan Tanamas Semarang Utara.
Pada Rabu siang, banjir di tempat ini masih setinggi 50 cm.
Karena adanya tanggul jebol di Kali Asin dan Kali Muara.
Yang melintasi kawasan Tanah Mas.
Sejumlah warga masih memilih bertahan di rumah masing-masing.
Karena berharap banjir cepat surut dengan adanya cuaca cerah.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.